Ya, berbagai aksi unik turut memeriahkan laga Piala Dunia 2018.
Nah, apa jadinya jika aksi nonton bareng atau bermain sepak bola dilakukan di dasar air?
Bahkan katanya ini kedalamannya sampai 3 meter.
Bagaimana keseruannya? Ini liputannya untuk Anda.
Demam Piala Dunia menggema di seluruh negeri, bahkan di dalam air.
Ya, dengan improvisasi, euforia Piala Dunia bisa juga dirasakan di kedalaman air hingga 3 meter itu.
Dengan trik jitu dan kepiawaian mengatur napas.
Keterampilan bermain sepak bola atau aksi tendangan bebas ala Ronaldo.
Bisa dibidik dengan pengambilan gambar yang pas di dasar air.
Dengan beragam properti yang tidak biasa.
Kita bisa menciptakan kreativitas untuk memeriahkan pesta bola 4 tahunan.
Dengan aksi nonton bareng di dalam air.
Wah, siapa ya yang menjadi juara Piala Dunia kali ini?
Buat keseruan di bawah air itu lebih menarik.
Karena kan buat session di bawah air lebih susah daripada di pengambilan gambar di atas.
Buat trik khususnya buat para pengunjung atau pecinta foto underwater.
Dimohon untuk tidak selalu menahan posisi nafas di bagian pipi atau di pipi cembung.
Lihatkan posisi gigi harus tersenyum atau posisi gigi terbuka.
Umbul atau mata air yang terletak di Desa Ponggok.
Kelurahan Polanharjo, Klaten ini memang populer karena kejernihan air dan keragaman ikannya.
Tempat itu semakin diminati karena adanya aktivitas foto dalam air.
Dengan beragam konsep yang tidak biasa.
Ya, di dalam air tak ada lagi yang membatasi.

Semakin unik idenya, semakin imajinatif pose yang bisa dihasilkan.
Nah, selamat berkreativitas di dalam air ya.
Dan abadikan setiap keseruannya.